Jakarta Muslim Fashion Week yang digelar di pameran Trade Expo ini memamerkan desain baju muslim yang dirancang oleh para desainer ternama di Indonesia.
Salah satunya adalah Kekean Wasra Gallery.
Galeri ini menampilkan kerajinan batik tenun asli kota Gresik dengan desainer Aam Hashim yang ikut meramaikan Jakarta Muslimah Fashion Week 2022 pada Sabtu siang.
Kegiatan yang sempat tertunda akibat pandemi COVID-19 ini pada tahun 2022 kembali diselenggarakan di International Exhibition Center Kabupaten Tangerang, Banten, Sabtu siang.
Acara Jakarta Muslim Fashion Week ini memamerkan produk pakaian muslim asli Indonesia yang dirancang langsung oleh para desainer ternama Indonesia.
Salah satu dari produk yang dipamerkan adalah Kekean Wastra Galeri.
Hasil kerajinan tenun yang berasal dari Kabupaten Gresik, Jawa Timur yang memamerkan produk pakaian muslim yang dibuat dengan cara ditenun dan dikerjakan oleh para perajin tenun di Kabupaten Gresik.
Produk Kekean Wastra Galeri ini bukan hanya dijual di dalam negeri, tetapi juga dijual ke luar negeri.
Wakil Bupati Gresik Aminatun Habibah melakukan kunjungan ke booth Kekean Wastra Galeri untuk melihat langsung produk-produk batik tenun dari Kabupaten Gresik ini.
Tak hanya pakaian muslim yang dipamerkan di booth, tapi ada.
Juga tas, kain, shawl, dan ekoprint yang dibuat dengan cara ditenun dengan ciri khas tenunan Kabupaten Gresik.
Tak hanya melihat produk hasil batik tenun yang dipamerkan, tapi dalam kunjungannya kali ini, Wakil Bupati Gresik juga mempromosikan batik tenun yang menjadi andalan Kabupaten Gresik.
Ke depan kita ingin tenun ini yang eco fashion yang ramah terhadap lingkungan, karena memang kita arahnya ke sana.
Kemudian karena kita yang paling banyak peminatnya adalah dari Timur Tengah.
Maka teman-teman yang dari desainer ini menginginkan kain-kain atau benang-benang yang UV.
Jadi dingin kalau dipakai di apa?
Mungkin itu yang masa yang akan datang.
Kemudian kita arahkan ini semua.
Untuk pemberdayaan masyarakat dan juga anak-anak vokasi.
Dari adik-adik vokasi yang ada di SMK atau ada di diploma.
Untuk pengembangan selanjutnya.
Karena mereka ini mungkin yang bisa semakin inovatif terhadap produk-produk yang ada di kampung.
Sama perempuan dan disabilitas.
Kita punya program di Kabupaten Gresik itu yang namanya Kuda Puspa.
Di situ itu yang kita bina.
Adalah perempuan-perempuan supaya menjadi perempuan yang produktif.
Dan juga disabilitas yang memang sekarang ini membutuhkan perhatian dari pemerintah.
Khususnya yang ada di Kabupaten Gresik.
Dalam hal ini, pemerintah Kabupaten Gresik, Jawa Timur akan terus mengembangkan produk tenun.
Dengan memberikan pelatihan kepada para pelajar dan mahasiswa.
Sampai saat ini dari hasil pembuatan tenun ini.
Pemerintah Kabupaten Gresik dapat menghasilkan 4 miliar.
Selama satu bulan.